Keinformasi menjelang pemilihan Gubernur DKI tahun 2017.
Kendati memilih jalur independen Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Yakin tetap akan mendapat dukungan dari sejumlah partai.
Setelah membekali dirinya dengan fotokopi 1 juta kartu tanda penduduk DKI Jakarta.
Ahok juga menerima dukungan dari sejumlah kalangan partai politik.
Setelah resmi menerima dukungan dari Partai Hanura dan Partai Nasdem.
Ahok juga tengah mengintensifkan pendekatan dengan dua partai politik.
Yakni Partai Kebangkitan Bangsa dan Partai Amanat Nasional.
Dan jika dikomparatifkan dengan data pilkada tahun 2014,
Suara dari empat partai ini setara dengan 1 juta suara.
Suara yang diperoleh itu kelak akan ditambah pula dengan jumlah salinan kartu tanda penduduk DKI Jakarta.
Oleh relawan independen, teman Ahok yang ditargetkan mencapai 1 juta KTP.
Kemarin kita ketemu PAN, Pak Zulkifli, beliau juga mau dukung.
Mereka masih lihat bawah, dia masih pelajarin survei.
Kan dia kan ada penjaringan, semua partai ada tahapan.
Nah, kalau nanti memang dia PAN melihat DKI menginginkan saya kembali.
Kemungkinan PAN akan dukung.
PKB juga akan pertimbangkan hasil survei.
Kalau hasil surveinya memang DKI mau saya, mungkin PKB juga dukung.
Partai yang memberi dukungan kepada Ahok memiliki alasan khusus.
Dinilai mumpuni memimpin ibu kota jika dilihat dari elektabilitas dan integritasnya.
Integritas, ya, menyangkut masalah rekam jejak, menyangkut masalah komitmen.
Ketika yang bersangkutan terpilih bisa mampu merealisasikan janji-janji politiknya.
Nah, ketiga prasarat minimal ini saya kira ketika kita melihat sosok Ahok ya.
Selama dia memimpin Jakarta, saya kira kriteria ini terpenuhi.
Kan begitu ya, kriteria ini terpenuhi.
dengan hubungan dari sejujurnya
Partai politik, suara Ahok setara dengan 23 kursi.
Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2015 tentang Pilkada.
Gabungan partai politik yang hendak mengajukan sepasang calon kepala daerah.
Noras Pasia, Jakarta.